Pasca Lebaran, tumpukan sampah terjadi di beberapa wilayah di Kabupaten Bandung.
Seperti di Pasar Bale Endah contohnya.
Di sana sampah menggunung hingga 1 meter.
Sementara itu, seorang tewas dalam kecelakaan yang melibatkan dua buah truk di Subang.
Bersama informasi lainnya, inilah Kilas Jawa Barat selengkapnya.
Tumpukan sampah terlihat di beberapa titik jalan raya.
Dan tempat pembuangan sampah sementara pasar di kawasan Baleendah, Kabupaten Bandung.
Meski bukan tempat pembuangan sampah dan telah ada larangan untuk tidak membuang sampah di lokasi ini,
Namun banyak warga yang tetap membuang sampah di situ.
Sampah-sampah itu tak kunjung diangkut setelah Hari Raya Idul Fitri.
Sehingga warga pun terpaksa membakar tumpukan sampah untuk mengurangi tumpukan.
Di jalan menuju Pasar Bale Endah.
Tumpukan sampah bahkan memenuhi pasar tradisional Baleendah selama hampir 4 bulan terakhir.
Tabrakan di kilometer 140,800 Tol Cipali Subang ini.
Membuat truk pengangkut jeruk rusak berat, terutama di bagian depan.
Sementara jeruk yang diangkut berhamburan ke jalan.
Kejadian ini bermula saat truk yang dikemudikan oleh Daci Nicholas.
Melaju dengan kecepatan tinggi dari arah Palimanan menuju Jakarta.
Namun tiba-tiba truk itu menabrak truk muatan pasir yang berada di depannya.
Akibat kecelakaan ini, Rusmani, kondektur truk jeruk, tewas di lokasi kejadian.
Sementara dua lainnya mengalami luka berat.
Dan dibawa ke Rumah Sakit MH Thamrin Purwakarta.
Kemacetan seperti ini di gerbang tol Cikarang menjadi biasa.
Kendaraan pun harus melaju dengan kecepatan rendah di gerbang tol Cikarang Utama, Bekasi.
Baik dari arah Jakarta maupun Cikampek.
Kendaraan paling cepat melaju dengan kecepatan 10 km per jam.
Diduga penyebabnya adalah proyek pembangunan.
Yang saat ini masih berlangsung di ruas tol Jakarta Cikampek.
Seperti LRT yang membentang di kilometer 0 Cawang, Jakarta Timur.
Hingga kilometer 17 Bekasi Timur.
Selain itu, proyek pembangunan elevated.
Dari kilometer 10 Cikunir, Bekasi.
Hingga sampai kilometer 47 Karawang.
Terakhir adalah proyek pembangunan kereta cepat Indonesia-Cina.
Atau KCIC dari kilometer 0 Cawang hingga Bandung.
Untuk menghindari kemacetan parah di dalam tol.
Para pengguna jalan diminta melewati jalan alternatif.
yaitu melalui jalan arteri.
Tim Liputan, Transmedia.